Ini adalah tahun baru tersepi bagi Yadi.
Kusir Delman sekitar Monumen Nasional Jakarta.
Sudah hampir 15 tahun Yadi menjadi kusir delman.
Rutenya sekitar Monas dan Bundaran Hotel Indonesia.
Biasanya, di hari libur dan tahun baru Yadi bisa membawa lebih dari 5 putaran.
Tarif sekali putaran 100 hingga 150 ribu rupiah.
Namun, di hari pertama tahun baru 2021 ini, Yadi baru mendapat satu putaran. Oh, saya udah ada 15 tahun lebih gitu. Ya berbeda yang ini nih lagi zamannya Covid. Ya parah semua kita pendapatannya. Ya semua apa, belanjaan mahal, pencarian.
Susah. Pengennya sih cepat selesai lah penyakit-penyakit COVID ini biar tidak ada lagi di Jakarta gitu. Jadi biar narik kita seperti semula lagi, biar lancar semua.
Suasana Tahun Baru Jakarta memang tergolong sepi.
Apalagi sejak Pemprov DKI Jakarta menerapkan aturan pembatasan selama Natal dan Tahun Baru.
Bagaimana kondisi Jakarta di hari pertama tahun 2022?
Di hari pertama tahun 2021 saya memutuskan.
Untuk menggunakan angkutan tradisional yaitu delman.
Dengan menelusuri Jalan Sudirman dan Tamrin.
Nah, saat ini sekarang saya ada di Bundaran HI.
Kalau misalnya tadi saya start dari Silang Monas.
Kondisi lalu lintas di sekitar Sudirman dan Tamrin cukup landai.
Di mana setelah ditutup kemarin pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Pagi tadi kendaraan roda 4 dan roda 2 sudah dipersilakan untuk melintas di sepanjang jalan ini.
Dan tidak sedikit pesepeda juga yang melintas jalan ini.
Dan juga warga DKI Jakarta memulai hari pertamanya di tahun 2021 dengan berolahraga.
Kondisinya sangat landai dan ada juga beberapa petugas keamanan yang berjaga di beberapa titik.
Seperti di pos polisi Bundaran HI dan juga di Monas.
Selain kondisinya yang landai di hari pertama juga transportasi umum masih beroperasi secara normal.
Seperti transportasi Transjakarta di koridor 1 jurusan Blok M dan Kota.
Beroperasi dari pukul 5 pagi.
Sampai dengan pukul 22 malam waktu Indonesia Barat.
Tidak hanya itu, juga transportasi lain seperti komuter lain juga beroperasi secara umum.
Dari pukul 4 sampai dengan pukul 22 waktu Indonesia Barat.
Tahun 2021 ini menjadi momen yang tepat baik dari pemerintah maupun masyarakat.
Untuk tetap mematuhi protokol kesehatan guna menekan penyebaran COVID-19.
Vina Nabilah, Septiadi Pradana, Jakarta.